Dalam paparan kinerja secara daring Selasa pagi,
Direktur Utama BRI Sunarso menjelaskan.
Sunarso menambahkan pada 3 bulan pertama tahun 2021 ini.
Pihaknya telah menyalurkan kredit sebesar 914,19 triliun.
Kredit tersebut terutama disalurkan ke UMKM sebesar 736,8 triliun.
Dan korporasi sebesar 177,39 triliun.
Dan angka ini menunjukkan perbaikan yang signifikan.
Karena kalau dibandingkan pada periode tahun yang lalu,
Periode yang sama di tahun yang lalu.
Dan kami tidak berhenti di sini.
Kami akan terus berusaha untuk menaikkan porsi UMKM.
Sehingga nanti kita ingin mencapai bahwa porsi UMKM BRI.
Sunarso menambahkan, meskipun dalam tekanan pandemi,
Perseroan berkode emiten BBRI ini dapat menjaga rasio kredit bermasalah.
Sebagai tambahan informasi, total dana pihak ketiga pada triwulan 1 tahun 2022.
Tercatat sebesar Rp1.049,32 triliun.
Dengan rincian tabungan sebesar 443,87 triliun.
Dan deposito tercatat sebesar Rp431,12 triliun.